Sejak diluncurkan pada Selasa 13 April lalu, aplikasi online SIM Nasional Presisi Sinar kini dapat digunakan untuk mengurus perpanjangan SIM A dan SIM C.
Lewat aplikasi Sinar, potensi kerumunan pada pengurusan SIM diharapkan dapat berkurang.
Setelah mengunduh aplikasi, kita harus memasukkan nomor telepon seluler hingga kode OTP dikirimkan dan dikonfirmasi.
Langkah selanjutnya, kita akan diminta untuk membuat nomor PIN dan melakukan verifikasi data diri secara digital.
Verifikasi adalah tahap paling penting dalam pengurusan perpanjangan SIM secara online.
Untuk pastikan untuk bisa terverifikasi untuk KTP-nya, ya, untuk NIK-nya, kemudian juga SIM-nya tentunya yang akan habis masa berlakunya.
Di masa awal aplikasi Sinar diluncurkan, sejumlah pengguna sempat
Menghadapi kendala. Salah satunya adalah waktu tunggu pemberian one time password atau OTP yang cukup panjang.
Padahal OTP penting agar pengguna bisa melanjutkan registrasi ke tahapan selanjutnya.
Banyaknya permintaan unggahan data pribadi melalui aplikasi ini juga menimbulkan pertanyaan mengenai keamanan data pengguna.
Yang kemungkinan karena di hits banyak orang, nah ini terjadi antrian.
Ini yang kemarin kita evaluasi, terjadi antrian sehingga banyak orang yang menunggu lama.
Untuk mendapatkan OTP, one time passwordnya.
Kemudian juga saya perhatikan di dalam sistem memang pada waktu penentuan kita mendapatkan one time password, itu hanya kita diberikan waktu itu 30 detik.
Pemegang SIM menyambut baik kehadiran aplikasi ini.
Mereka berharap mengurus perpanjangan SIM menjadi lebih mudah dan cepat.
Kalau aplikasinya bikin lebih mudah, udah gitu proses juga ntar lebih cepat.
Jadi lebih nggak ribet, nggak ngantri.
Saya rasa sih lebih mudah ya. Saya sempat.
Download itu aplikasinya juga, saya lihat ya lebih mudah daripada sebelumnya.
Biaya perpanjangan SIM online melalui aplikasi Sinar sebesar Rp80.000 untuk SIM A dan Rp75.000 untuk SIM C.
Ditambah biaya pengantaran melalui jasa pos.
Selain mengurangi potensi kerumunan, aplikasi Sinar diharapkan bisa mengurangi praktik percaloan.
Satu hal yang pasti adalah Anda harus memastikan bahwa nomor induk kependudukan atau NIK.
Yang Anda masukkan di dalam aplikasi ini sudah sesuai dengan iktp yang Anda miliki.
Nah, nantinya ketika sudah berhasil terverifikasi dengan baik untuk data diri Anda.
Maka Anda bisa memilih untuk perpanjangan SIM jenis A atau jenis C.
Dan juga bisa memilih apakah nantinya SIM dari hasil perpanjangan tersebut akan dikirimkan ke rumah Anda melalui pos.
Atau juga diambil langsung di Satpas terdekat.